Ulfa tuh nggak bisa lama-lama nemenin Mama. Oh yaudah ya, sekarang aku ke rumah sakit deh. Wulan, kakak minta tolong dong. Nanti kamu di kantin rumah sakit, kamu beliin rujak ya. Soalnya
Katanya mama mau yang pedes-pedes.
Ntar aku beliin. Ya udah, sekarang kamu cepetan ya ke rumah.
Kebetulan Kak Rahman lagi jemput Papa ke bandara. Udah. Oh ya, sebelumnya kita cari buah dulu yuk di depan. Nanti mobil lu gue yang setirin. Oke, terserah kamu, kamu mau nuduh aku apa. Tapi yang jelas, Rey selalu ada buat
Gin, kamu jangan terlalu banyak nuntut, Gin.
Kamu juga harus ngertiin orang lain.
Jangan kamu cuma maunya di ngertiin doang.
Udah banyak bersabar.
Tapi kamu selalu utamain sahabat kamu, Darren.
Kesabaran aku ada batasnya, Darren.
Kalau emang persahabatan kamu itu lebih penting.
Mendingan kita putus.
Putus bukan solusinya, Din.
Kita pasti bisa cari cara lain.
Apa kamu mau ngorbanin persahabatan kamu demi aku?
Enggak kan? Kamu yang egois. Gina.

Ntar dulu, sembuh pengen nih.
Ya, udah ya, taruh.
Gua ronsen dulu bentar.
Udah aman aman nih, aman aman. Kan?
Bob, cepet Bob.
Dan minum teh tiap hari ya.
Ritual apaan lagi nih kayak?
Nyebelah orang lu ah, ditual mulu.
Kita kan udah sering duet bareng nih.
Ya udah, nggak usah nyanyi dah.
Sekarang gue lagi suka pantun.
Mendingan pantun dah. Ya udah.
Gua kasih pantun yang bagus buat lu dah.
Iya, coba pantun dulu.
Dengerin.
Ada pantun nih.
Bang Gokil emang paling jelek ya.
Sial lo.
Eh, kenapa Ren?
Kok si Gina pergi sih?
Wah, ini sih.
Minum es gula batu ke India.
Ada sesuatu sama dia.
Kau pasti berkelahi toh?
Untuk kali ini lebih parah.
Gue diputusin sama Gina.
Kapan-kapan aja gue jelasin.
Eh, kau mau ke mak?
Gue lagi pengen sendiri.
Gue bingung deh.
Kenapa bisa putus ya?
Si Darren ngapain pergi lagi?
Kalau putus bisa dikejar.
kalau penyebab berantakan mengambil gini
Itu karena dia.
Hahaha.

Kau sudah tahu kah jadi penyebabnya?
Gua tahu banget nih.
Menurut ilmu fisika dan metologi.
Yang gue baca di ilmu filsafat yang gue pelajari.
Si Gina tuh nyesel deh jadian sama Darren.
Kayaknya dia bakal berpaling sama gue deh.
Muka gua kan kayak aktor laga gitu, Tom Cruise ya.
Kau ini bukan Tom Cruise.
Cabut gigi, muka bonyok.
Kok sepi banget, Fon?
Lo liat tuh.
Di parkiran tuh nggak ada mobil sama sekali.
Yaudah lo tunggu di sini ya.
Gue mau masuk dulu ke dalam.
Eh, gak usah, biar saya aja.
Jadi gue itu di kampung punya ladang.
Nah, ladang gue itu nanamnya buah jeruk.
Makanya gue tahu.
Lo gua gitu.

Denganku bernyanyi.
Karena kamu kekasih terhebat.
Gue bukain pintu buat lo ya.
Gak usah, gue bisa sendiri kali.
Kasih minum dulu kali.
Ya kalau mau minuman lo tinggal cari aja di depan tuh ada warung komplit minumannya.
Pelit banget sih lu. Segelas dulu gitu loh.
Gak bisa, gak bisa. Gue belum nyuci piring, belum cuci gelas.
Jadi gak bisa ngasih minuman.
Tar dulu, tar dulu.
Ya lo gak mau kasih minum gue sebagai tanda terima kasih gitu?
Ih, maksa banget sih lo.
Lo itu mau minta minuman ke gue atau mau minta.
itu jadi cewek ga ada manis manisnya kayak rizky
Aduh, gue.
Kamu itu nggak usah berisik. Aku semalam nggak pulang, itu urusan aku.
Mau tidur di mana itu hak aku. Uang uang aku yang kerja.
grandpa iai kita verr ghng